Konon katanya don't judge a book by its cover, tapi nggak berlaku dengan food styling atau penataan makanan.
Bahwa sepak bola Indonesia menjadi hal yang sangat.
Halo, apa kabar? Saya Freddy Cahya. Selamat datang di CNN Indonesia Tech News.
Gitu. Itu kan sebenarnya hal-hal yang harus bisa dibenarkan sama IBL.
Nah, sebelumnya Direktur Pak Jenderal Pajak Suryo Utomo.